Satu lagi alat utama sistem persenjataan karya anak bangsa memperkuat armada tempur TNI Angkatan Laut.
Senin pagi, KRI Tarakan buatan PT Dok dan Koja Bahari resmi beroperasi.
KRI Tarakan adalah jenis kapal bantu cair minyak alias kapal pengisi bahan bakar minyak.
Sesuai dengan jenisnya, kapal ini bisa melakukan pengisian BBM dan bekal ulang pada kapal perang di tengah laut.
Sehingga bisa memperpanjang operasi patroli.
Kapal bisa membawa 5.500 kubik BBM dan bisa didarati helikopter.
KRI yang memiliki bobot 2.400 ton dan panjang 122 meter ini.
Diawaki 81 personil, kecepatan maksimumnya 16 knot.
Kontrak pengadaan KRI Tarakan ditandatangani pada tahun 2011.
Dan pada tahun 2014 kapal ini sempat diserah terimakan.
Tapi kemudian dikembalikan karena masih banyak kekurangan.
Dan beberapa keterlambatan.
Itu sudah dibicarakan dengan mereka, ada dendanya sesuai dengan aturan-aturan.
Jadi sebenarnya yang penting bagi saya.
Kapal ini selesai sesuai dengan spek yang kita berikan kepada DKB.
Khususnya sebagai AOR, Auxiliary, Oiler, dan Replacer.